Dengan teknologi, saya kemarin berkesempatan berbincang dengan Menkominfo Rudiantara.
Yang mengatakan bahwa pemerintah akan sangat mendukung dan akan membuat regulasi yang sangat mendukung.
Terkait dengan perkembangan startup, kemudian juga financial technology, dan juga tentang digital economy.
Dan berikut adalah wawancara saya selengkapnya bersama Menkominfo Rudiantara.
Oke, Pak Rudiantara, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Salah satu topik yang sangat dibahas cukup banyak gitu ya di sejumlah panel pada saat IMF World Bank Annual Meetings di Bali ini adalah terkait dengan financial technology.
Kalau dari Pak Rudiantara sendiri melihat financial technology perkembangannya seperti apa saat ini?
Jangan bicara langsung fintech, tapi dalam konteks apa?
Pertama, kita harus dorong ekonomi digital, digital ekonomi.
Lapangan pekerjaan baru, workforce digitization.
Ketiga itu harus dipakai digital economy untuk namanya inklusi keuangan.
Kita masih belum di sana ya.
Di Indonesia itu orang yang punya akses kepada jasa keuangan itu yang punya akun di bank lah ya.
Apakah saving account, current account, atau time deposit, apa pun namanya.
Itu nggak lebih dari 100 juta.
Ini yang harus kita.
Nah, dalam konteks inklusi keuangan inilah.
Nah, di situlah baru opsi solusinya adalah seperti fintech, payment, segala rupa dan lain sebagainya.
Perkembangannya sendiri dari data Anda seperti apa tiap tahun?
Begini, fintech ya, kita harus dorong.
Sekarang ini yang mengampunya itu dari OJK.
Nah, jadi saya sering bicara dengan Pak Wimboh dan itu harus dibuka mindsetnya semuanya.
Jadi regulator itu.
Perannya itu tidak boleh lagi sebagai regulator.
Di Kominfo itu saya hanya ngurusin regulasi.
Inilah mungkin yang menyebabkan akhirnya OJK juga akhirnya tidak mengeluarkan aturan-aturan tentang financial technology itu.
Eventually, Pak, begini.
Kita biarkan dulu berkembang, baru kita atur.
Kalau belum apa diatur, ya nggak akan berkembang.
Ini kan masalahnya dinamikanya luar biasa gitu loh.
Jadi balik lagi.
Tidak boleh hanya sebagai regulator.
Ya, tapi juga harus menjadi fasilitator bahkan akselerator.
Lebih dengar, ini anak muda, kumpulin.
Maunya apa sih?
Kita dengerin, simpen telinga, jangan simpen mulut sama tanda tangan aturan.
Teringat dulu simpan.
Apa? Oke, apa yang dibutuhin?
Bisa nggak tadi inklusi keuangan?
Bisa nggak masyarakat tambah akses kepada layanan keuangan?
Nah, setelah itu baru lihat berkembang, baru kita tata.
Oke, sejauh ini fasilitas yang sudah diberikan pemerintah.
Kominfo itu melakukan simplifikasi dari regulasi.
Dari 36 jenis izin sekarang tinggal 5 izin.
Prinsip sebelum jam 12 siang, hari itu sore keluar.
Asal dokumennya lengkap.
Kalau disubmitnya setelah jam 2 siang, besoknya baru keluar.
Penyederhanaan izin.
Nah, kemudian bagaimana kita memberi fasilitasi, ya itu banyak.
Kita dalam konteks digital ekonomi ada program 1000 Startup.
Bagaimana kita create 20 ribu orang, 20 ribu digital talent tahun depan.
Yang certified oleh Microsoft, kemudian Cisco, dan all global tech company.
Jadi mereka siap kerja gitu teknisi.
Masa kita mau impor teknisi dari luar negeri?
Nanti pertama mahal, kedua harusnya ini menjadi lapangan pekerjaan orang Indonesia.
Oke, tapi tidak takut Pak dengan menjamurnya terlalu banyak sehingga akhirnya dengan aturan yang belum ada.
Apakah pengawasannya juga bisa lebih?
Masukkan ke sandbox.
Ini sandbox itu kadang-kadang kurang lebih ini ya.
Daripada kita nggak jelas suara, ada masuk aja situ, sama kita liatin mana.
Sandbox ini untuk dana kelolaannya begitu?
Bukan, bisnis prosesnya.
Dan kelolaan termasuk pada bisnis prosesnya.
Kita lihat ini kira-kira bisa memproteksi pelanggan nggak?
Nah, kalau persepsi pelanggan ya udah jalannya terus.
Jadi kalau kita belum apa udah diatur, mati dia barang.
Tapi kalau dibiarkan bebas juga banyak yang nggak jelas.
Bukannya terlihat seperti itu karena kembali OJK juga sampai sekarang belum mengeluarkan aturannya kan terkait hal itu.
Enggak, OJK itu membuat sandbox.
Jadi ada di gedung.
Kemudian semuanya lari ke sana.
Kalau mau jadi fintech di sana ngetes aplikasi gimana diperlihatkan.
Nanti diperhatikan terus semuanya.
Nah, nanti kalau udah kira-kira bisa memproteksi pelanggan, kemudian juga.
Karena kan perbankan itu pada umumnya selalu bicaranya adalah financial stability.
Oh, udah nggak zamannya lagi gitu.
Ya kita mau stabil tapi kita harus berubah cepat gitu.
Balik lagi, bukan hanya banking stability, tetapi bagaimana meningkatkan inklusi keuangan.
Bagaimana orang Indonesia sebanyak-banyaknya punya akses kepada layanan keuangan atau perbankan.
Itu lebih penting daripada.
Nah, perbankan ini seperti apa ke Anda? Apakah mereka juga
Karena mau tidak mau market mereka juga akan terambil dong.
Karena dengan financial technology kita dengan aplikasi tidak perlu mendaftar apa-apa.
Di mana-mana begitu, Bos.
Itu gimana mah begitu.
Dulu taksinya, taksi di pinggir jalan sebelum ada regular taksi.
Kemudian ada reguler taksi. Ya.
Yang komplain siapa?
Yang taksi omprengan pinggir jalan komplain kepada regular taksi.
Nah, sekarang ada yang namanya aplikasi transportasi online.
Yang komplain adalah apa namanya, reguler taksi ya kepada aplikasi transportasi.
Nanti suatu saat ada, kita nggak tahu.
Oke, berarti artinya bank-bank tradisional ini yang harus sebenarnya beradaptasi dengan cepat dengan teknologi.
Nah, saya selalu bilang, sekarang ada bank di Indonesia yang saya tahu persis.
Dia bukan bank lagi kalau menurut saya.
Dia sudah menjadi perusahaan digital.
Di kantornya aja nggak ada lagi kubikel.
Kerjanya bebas kayak begitu.
Jadi mindsetnya udah berubah, ada yang begitu.
Dan kalau menurut saya bank itu bisa dengan cara.
Tapi kalau bank untuk dia forward integration.
Dia mengembangkan sendiri fintech.
Orang fintech sama orang bank.
Orang bank itu kan terstruktur karena aturan.
Sudah biasa ada aturan tidak boleh ke sini, tidak boleh ke sana, harus begini.
orang fintech kan tidak
orang fintech kan tidak
Orang fintech dia dari lembar kosong dipikir, oh ini yang bagus buat masyarakat.
Dia bikin aja.
Jadi nggak bisa yang.
Kalau saran saya seperti kemarin waktu di Geoff tanya gitu ya.
Saya katakan bank itu di Indonesia harus bukan melotot, harus mengikuti perkembangan ini.
Harus alokasikan dana.
Suatu saat dia harus masuk, dia akuisisi.
Saya menangkapnya ini cukup apa ya, bisa dikatakan bebas.
Terlihat Terlihat bahwa kita dengarkan dulu tambah berapa ribu startup gitu. Accelerated evolution.
Misalnya untuk startup.
Kalau kita lihat contohnya kan beberapa juga sudah banyak yang akhirnya ada default.
Akhirnya ada keluhan seperti di Tiongkok.
Itu banyak sekali startup-startup yang akhirnya tidak mampu membayar kembali.
Saya sudah blok lebih dari 250 tawaran-tawaran fintech.
Baik berbentuk situs maupun bentuk aplikasi.
Faktor apa yang membuat Anda ngeblok?
OJK kan bisa melihat bahwa ini nggak benar. Belum.
Jadi kita bagaimana melindungi masyarakat salah satunya dengan melakukan pemblokiran yang illegal fintech.
Nah, kalau ini kan malah dalam proses, masuk aja ke sandbox.
Lihat aja, bank juga lihat aja.
Nanti ini barang bagus, ah udahlah saya masuk, saya beli atau saya invest di situ. Oke.
Tapi di kenyataannya banyak beberapa cerita atau story di CNN Indonesia juga yang pernah membuat liputannya bahwa.
Banyak sekali akhirnya terjebak dengan karena kemudahan meminjam uang.
Akhirnya mereka tidak mampu mengembalikan lagi karena bunganya yang dipatok itu tidak diatur, Pak.
Bukan, itu adalah isu mengenai literasi.
Yang saya juga akui bahwa kita ini kan ini bergerak cepat.
Kita tidak cukup mengedukasi masyarakat.
Masyarakat harus diedukasi oleh fintech, oleh pemerintah.
Nah, jadi harus paralel.
Ini biarkan berkembang, ya kita lihat.
yang penting kan ada proteksi
Proteksi tidak boleh merugikan masyarakat.
Dan kalau ada yang ilegal, cepat-cepat pemerintah dan OJK step in.
Yang selama ini kami lakukan.
Tapi at the same time ya ini juga harus edukasi terus masyarakat.
Ada yang lebih murah.
Saya dapat order dari kontrak gitu ya.
Cepat untuk pengadaan sesuatu.
Tapi yang perlu modal kerja, nggak banyak, 25 juta rupiah misalkan ya.
Terus kemudian kalau saya minta kredit ke bank, bank mana?
Waktu kontraknya udah habis, ya duitnya mungkin baru.

Nah sekarang ada opsi, ya silakan.
Yang harus dilakukan juga oleh fintech adalah mengatur.
Mereka itu melakukan sebagai SRO, Self Regulatory Organization.
Itu mengatur dirinya sendiri agar tidak terjadi excessive competition.
Satu, kedua juga kalau cost-nya itu tidak istilahnya harus untung.
Tapi tidak gila-gilaan gitu. Jangan jadi lintah darat gitu.
Oke, kredit macetnya juga Anda tidak melihat ini akan ada potensi justru meningkat karena kembali.
Semua ada risikonya.
Nah, kalau terjadi kredit macet di katakanlah di peer to peer lending.
Yang rugi siapa? Yang ngasih pinjam kan?
Nah, yang ngasih pinjam pada saat dia mau memberi pinjam kan dia harus melakukan analisis.
Jadi kembali literasi, edukasi ya.
Kalau kita bicara peer to peer lending, ya, peer to peer lending, yang mau minjam juga harus dia mengetahui, mengerti resiko-resikonya.
Yang memberi pinjaman juga harus mengerti resiko-resikonya gitu loh.
Oke, nah risikonya itu kan yang tidak diketahui gitu nanti oleh pemerintah misalnya pada saat.
Orang ada meminjam, ternyata ada satu poin tertentu yang bahwa oke, pihak dari fintech ini boleh misalnya mengambil akses atau langsung datang ke rumahnya.
Kalau kita biarkan fintech bebas, iya.
Tapi kan harus buat kebijakan. Makanya cari orang yang fintech yang ngerti.
Ini ketua Asosiasi Fintech Indonesia itu tenaga ahli saya.
Jadi kalau ada apa-apa di kantornya kita bicara, kita fasilitasi, kita dengerin maunya apa gitu. Oke, terakhir. Jangan dijauh.
Oke, terakhir Pak Rudiantara, Anda melihat dengan adanya gelaran IMF World Bank Annual Meeting ini,
Kedua institusi ini melihat fintech ini sebagai apa?
Ya, kalau dikotomikan selalu ada pertentangan. Tapi kan jelas.
Pidatonya Pak Jokowi jelas ya. Kita harus merubah less regulation.
The best regulation is less regulation. Bukan tanpa ada regulasi gitu ya.
Itu jelas tadi bahwa.
Jadi saat ini sandbox itu yang paling penting gitu ya.
Yang paling sandbox itu yang jalan, pokoknya jalan yang optimal.
Kita tidak memberikan izin segampang mungkin ya, tetapi juga apa namanya, tidak menutup mereka untuk berkreasi.
Kalau kita menutup kesempatan mereka berkreasi, kapan majunya bangsa ini?
Oke, berarti regulasi yang memang tidak terlalu ketat juga bisa dikatakan.
Oke, light touch regulation. Baik, terima kasih.
rupiah antara menteri kewangan involusi pertama berkabung dengan siena indonesia